Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Gianluigi.
Nama saya Muhammad Ronaldo. Sebelum kita mulai, mungkin kita tepuk tangan untuk acara malam hari ini ya.
Keren sekali malam hari ini. Apalagi ada bapak-bapak ini. Ada bapak-bapak, ada Bang Kiki juga.
Profesor nih. Profesor, penasehat Penasehat Polri. Polri. Cuman yang kita agak bingung tuh kalau
Misalnya lagi momen-momen yang sekarang ini lagi panas-panasnya, kira-kira nasihat apa yang Bapak
Berikan kepada para polisi ya, Pak ya. Saya mengajari polisi bagaimana menangani demo dan saya mengajari.
Mahasiswa bagaimana mendemo polisi. Wow, betul, ini dia. Itu dia. Ini dia. Karena mungkin kita pas kita berpikir.
Penasihat Polri. Benar. Apakah Bang Kiki ini fungsinya sama kayak orang tua nasihati
Anaknya lagi bandel. Nah, benar. Iya, kalau anak lagi bandel kan. Jadi Bang Kiki kalau ketemu
Pak Ferdy Sambo langsung ngomong, "Udah aku bilang kan, jangan. Masih bandel aja kau ya. Ku sentil lak-lakan."
Ya. Iya. Betul. Tapi kita kasih konteks dulu dong. Kita kasih konteks dulu. Jadi ini bapak-bapak kita
Kasih tahu sebelumnya, kita tuh adalah mungkin bisa dibilang komika tetap sini, Bang ya. Betul, betul. Dan kita tuh setiap
Kali kita sebelum tampil kita selalu ngomong ke Mbak Nana, Mbak Nana kita tuh takut setiap kali kita tampil.
Kita kena masalah, ditangkap polisi, masuk penjara. Betul. Didengar sama Mbak Nana. Nggak diundang partai.
Politik atau tokoh politik yang diundang polisinya langsung. Polisinya Polisinya langsung ternyata ya. Dimamatkan ya. Dia dimamatkan, dimamatkan. Iya.
Lebih ke diumpankan jadinya kita sekarang nih. Mbak Nana nelfon, kali ini aman, nggak ada toko.
Politik. Betul. Emang apa, Mbak, temanya? Bersih-bersih Polri. Ya ampun. Mbak Nana, emang nggak bisa bahas
Bersih-bersihnya aja. Nah, iya Benar. Nggak usah ada Polrinya lah gitu loh. Kalau bahas bersih-bersih doang mah kita
Kita bisa bahas sapu ijuk 1 jam, Pak. Bisa sapu ijuk 1 jam kita bahas. Sapu ijuk nggak pernah.
Saling tembak menembak. Betul. Sapu hijau nggak pernah kalau panik ngapus CCTV. Betul. Aman. Dan aku juga.
Punya materi tentang sapu ijuk. Eh, kasih, Bang. Apa perbedaannya sapu ijuk dan polisi? Eh, jangan.
Balik lagi, jangan balik lagi dong. Enggak, ini bagus ini materi. Ya udah kasih, Bang. Kalau sapu ijuk kalau
Bergerak bunyinya strek strek strek. Kalau polisi? Dor dor dor. Enggak. Enggak. Sepatunya, Dor dor dor. Ya.
Dan sebelum kita tampil di sini, tim saya.
Bilang, boleh nggak materinya direkam dulu buat di preview sama Pemred? Awalnya bilang begitu.
Pas kita tahu ternyata bintang tamunya ada Bang Kiki, kita sadar bahwa itu bukan di preview, tapi
Lagi ngumpulin barang bukti. Benar. Takutnya kan, takutnya Pak, takutnya nanti pas kita kena masalah.
Kesandung masalah, nanti Mbak Nana tinggal bilang, tuh Bang Kiki, udah saya bilang jangan dibahas.
Masih dibahas sama mereka. Cuci tangan nanti kan Bang, nanti kita nggak tahu kan Bang ya. Betul, dan pada saat
Kita tahu ada Bang Kiki di sini, kita berpikir ini bukan stand up, lebih ke operasi tangkap tangan ya.
Iya. Mungkin Bang Imir susah, kita nggak tahu di mana nongkrongnya.

tapi kalau ngomongin pul critique b seribu dua ratus tiga puluh delapan artinya pungguin polisi ini aku ingin melakukan pengakuan
Dosa nih, Pak. Betul. Karena aku sendiri jujur pas SMA itu sering banget naik motor nggak pakai SIM. Wah.
Waktu itu aku sering kena tilang, Bang. Sering kena tilang. Nah, ini aku pengen nanya juga ke Bang Kiki. Ada
Dua pertanyaan yang udah kukumpulkan dari masyarakat mengenai kejanggalan polisi menilang. Oke. Ada yang
Pertama adalah kok bisa polisi itu tahu mana pengendara motor yang nggak punya SIM.

Yang kedua, kok bisa-bisanya polisi kalau bikin tilang itu dekat rumah kita di saat kita nggak
Punya SIM. Betul. Giliran kita punya SIM, razianya nggak ada. Nggak ada. Ke mana polisinya? Ih, Pak, itu kejadian.
Sama aku, Pak. Aku tuh sering banget kena tilang. Polisi pas tetangga lo kali. Ya, cepu ternyata. Emang salah rumah aja ternyata. Aku
Umur 17 tahun, Pak ya, umur 17 tahun aku dendam, Pak. Kena tilang terus sebelumnya kan. 17 tahun hari
Hari H itu aku langsung ke Samsat, Pak. Pak polisi bilang selamat ulang tahun, nggak usah Pak, saya mau.
Bikin SIM, langsung aku bikin, Pak. Bikin SIM, dapat SIM tuh, Pak. Hari pertama tuh ku cari, mana ini razia, aku bilang.
Di mana razia? Ketemu satu Pak razia. Belum nyampe ke razianya, polisinya ngeliat, panggil, "Pak, sini."
Bapaknya datang ngasih surat-suratnya, ku lempar SIM ku, Pak. Ini Pak, SIM. Wah, bapaknya nggak terima kan.
Wah, kamu punya SIM, dilempar kartu joker, Pak. Cedak. Kalah kena tilang juga. Karena polisi nggak mau kalah. Masih kalah juga. Benar.
Tapi ya, ini ada stigma kedua dari masyarakat yang kurang tepat. Apa itu kasih, Bang? Kenapa kalau ada tukang
Bakso dan baksonya nggak enak dibilang intel. No, sering. Ya kalau ada tukang bakso, baksonya nggak
Enak dibilang intel. Padahal bisa jadi emang nggak bisa bikin bakso aja ya kan? Betul. Iya. Tapi momen ini sebenarnya bisa
Jadi dampak positif. Kenapa, Bang? Bagi ibu-ibu.
Yang punya anak dagang bakso, tapi baksonya nggak enak. Jadi kalau dicibirin sama tetangga,
Dibilangin, ih Bu Susi anaknya bisnis bakso tapi baksonya nggak enak. Bu Susi dengan bangga ngomong,
Anak saya Intel. Beres masalah. Aman, aman, aman. Tapi yang saya pikirin juga emang wajar kalau misalnya Intel.
Jadi tukang bakso, baksonya nggak enak. Kenapa gitu, Bang? Biar fokus nyamar. Takutnya kalau baksonya
Enak malah jadi fokus dagang. Iya, benar. Takutnya kalau misalnya ada jualan bakso, baksonya enak, yang
Ngantri panjang. Iya, betul. malah fokus dagang, Bang, satu porsi siap, Bang, dua porsi dibikinin, Bang, nggak pakai toge, wah siap. HT-nya bunyi, Roger.
Roger, bentar lagi dagang. Malah jadi gitu kan Roger masih, Roger, Roger ini urgent. Bentar, apa sih sebenarnya?
Enggak, itu baksoku udah jadi belum pesan juga ternyata Roger. Betul. Iya. Lagian banknya bisa jadi kalau misalnya nih. Intel zaman sekarang masih
Masih Roger. Emang ada apa Bang sekarang Bang? Tikus-tikus. Oh, tikus-tikus. Itu ada Bang, tapi kijang-kijang. Oh, kijang-kijang. Itu kalau di gerobak Intel pakai CCTV juga nggak? Awalnya itu memang tikus-tikus Bang, cuman
Kalau di Intel bakso nggak dipakai, takutnya ntar baksonya dikira bakso tikus. Nah iya. Takutnya begitu ya kan. Tapi Dok, kau tahu nggak?
Sekarang ada film Star Wars yang baru. Wih, apa itu, Bang? Versi Indonesia. Tahu kan film Perang Bintang?
Tahu, tahu, tahu. Tahu judulnya? Versi Indonesia? Ya apa? Di antara Ferdy Sambo dan Teddy Minahasa. Enggak, Bang, kalau yang itu.
Bang ya, aku nggak perlu nonton, Bang. Kenapa, Dok? Karena mungkin aku nggak bakal tahu siapa yang menang, tapi
Aku tahu siapa yang kalah, Bang. Siapa yang kalah? Masyarakat Indonesia. Saya Gian. Nama saya Alut.
Terima kasih. Oke. Terima kasih sekali Gian dan juga Aldo.
Dari komisi.co, menarik sekali tadi yang dikomedikan. Semoga setelah ini nggak ada yang
Kejar-kejar ya. Polisi-polisi nggak boleh baper, itu hanya kritik dari masyarakat, itu hanya suara.
Hati masyarakat, suara hatinya anak-anak milenial. Terima kasih sekali para narasumber yang sudah hadir.
Di studio pada malam hari ini. Semoga apa yang tadi kita sampaikan, kita diskusikan bisa menjadi
Masukan dan kritik kepada Polri untuk menjadi lebih baik lagi, menjadi pengayom dan juga pelayan.
Masyarakat ya Prof Kiki ya, nggak boleh baper loh. Prof mungkin bisa disampaikan ke Kapolri. Terima kasih sekali para narasumber, ada Irjen.
Purnawirawan Bekto Suprapto, mantan Wakil Kabareskrim Polri, kemudian Profesor Hermawan Sulistyo,
Penasihat ahli Kapolri, Mas Didi Mukrianto, anggota Komisi 3 DPR RI, dan juga Mas Haris Azhar, pendiri
Lokataru. Terima kasih sekali Bapak-bapak sudah hadir di studio pada malam hari ini. Dan saya
Rifana Pratiwi menutup acara pada malam hari ini. Sampai jumpa di Political Show pekan depan.